Hampir setahun kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta kosong pasca ditinggal Sandiaga Uno.
Meski rapat paripurna sudah ditentukan pada 22 Juli mendatang.
Perjalanan pemilihan kursi Wagub DKI diprediksi berlangsung alot.
Kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta sudah kosong selama sekitar 11 bulan.
Usai ditinggalkan Sandiaga Uno yang maju menjadi cawapres pendamping Prabowo Subianto pada Agustus 2018 silam.
Sejauh ini ada dua nama yang sudah disepakati PKS dan Gerindra sebagai partai pengusung Anies dan Sandiaga pada Pilkada 2017.
Yakni Ahmad Saiku dan Agung Yulianto yang merupakan kader dari PKS.
Meski pada 22 Juli mendatang dijadwalkan rapat paripurna pemilihan Wagub DKI di DPRD DKI.
Potensi pergantian nama Cawagup.
Masih bisa saja terjadi.
Menurut Direktur Eksekutif Voxpol Center Research and Consulting Pangisar Wijaniago seperti dikutip cnnindonesia.com,
Salah satu potensi pergantian nama Wagub bisa lewat draft tata tertib yang sedang digodok DPRD DKI.
Rencananya menurut Pansus Pemilihan Wagub DKI Ongen Sangaji saat berkonsultasi dengan Kemendagri pekan lalu,
Draft tata tertib tersebut akan difinalisasi pada hari ini agar bisa diparipurnakan pada 22 Juli.
Ini tadi ya banyak masukan kepada kita tentang korum dan tidak korum, kemudian bagaimana kalau tidak korum dan segala macam.
Ini sudah menjadi bahan pertimbangan kita untuk kita tambahkan dalam tatib kita sehingga dapat mengantisipasi hal-hal yang kemungkinan akan terjadi.
Tapi kita berharap bahwa ini tidak akan terjadi karena tatib itu harus menuangkan apa yang harus menjadi aturan pemilihan wakil gubernur DKI Jakarta.
Potensi terjungkalnya dua nama dari PKS sebagai calon wakil gubernur DKI juga datang dari Partai Gerindra.
Kepada cnnindonesia.com, Wakil Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta Syarif mengatakan pihaknya siap menerima Sandiaga Uno kembali jika bergabung ke Gerindra.
Bahkan Gerindra bisa mempertimbangkan nama Sandi masuk bursa cawagup.
Di lain sisi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tak mau berspekulasi terkait isu Gerindra yang mengincar kursi wakil gubernur.
Anies berharap DPRD DKI segera menetapkan Wagub DKI Jakarta.
Saya tidak mau berspekulasi, jadi mudah-mudahan aja lancar.
Dan mudah-mudahan nanti dewan ini kan seluruh Indonesia memperhatikan.
Batas akhir kekosongan wakil gubernur DKI sendiri ialah 18 bulan sebelum masa jabatan gubernur DKI Jakarta habis.
Menurut Mendagri Cahyokumolo, kursi Wagub DKI tak bisa diisi jika telah melewati batas tersebut.
Sudah hampir setahun warga Jakarta tidak mempunyai sosok wakil gubernur dan jalan panjang menanti siapa.
Mengganti Sandiaga Uno masih misteri. Dua figur nama yang disodorkan, Ahmad Syaikhu dan Agung Yulianto, masih harus di.
Proses di pansus dan untuk membahas hal tersebut.
Sudah ada narasumber yang menemani.
Dan Kang Ubed, terima kasih. Selamat malam, Bang. Selamat malam, Mas Ferdi. Sehat, Kang ya? Sehat, Sehat, alhamdulillah. Ya, dan tadi sebenarnya kita juga mengundang Bang Barus ya, tapi kemudian.
Oke, kita coba untuk terhubung dengan sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Bestari Baru.
Ya, akhirnya ketemu juga ya Bang, walaupun nggak di studio ya.
Ya, oke siap.
Dan juga sebenarnya kita juga mengundang perwakilan dari PKS, tapi sampai malam ini memang belum ada konfirmasi.
Oke, kita langsung saja nih.
Saya langsung ke Bang Syarif deh kalau gitu.
Ini sudah hampir 1 tahun ya bang ya.
Ini posisi wagub belum juga jelas siapa.
Tapi kemudian kalau saya tidak salah bulan Mei yang lalu saya sempat ngobrol juga dengan dari PKS waktu itu.
Katanya ini sudah satu suara.
Tapi kemudian 2 bulan setelah itu cair lagi.
Ada apa di panggung belakang atau apa yang terjadi sebenarnya?
Begini ya, sebetulnya untuk proses proses itu ya, sebetulnya di Gerindra itu sudah berakhir.
Sudah final ketika hasil fit and proper test pada waktu itu juga Kang Ubed di dalamnya.
Termasuk ikut melakukan.
Uji kepatutan dan kelayakan.
Ya sekitar sebelum Desember ya, sekitar November itu.
Itu sudah final, kemudian berikan kepada gubernur, gubernur sudah bersurat.
Sudah final sebetulnya, proses itu sudah final.
Bola itu sudah ada di DPRD.
Cuman pada waktu itu masih ingat ya, masih ingat sekitar bulan Februari dan Maret.
Di DPRD kan kebanyakan mereka mencalonkan kembali dalam proses proses pileg yang membutuhkan waktu banyak.
Sehingga pansus itu agak terlambat.
Jadi sebelum dilakukan pemilihan kan harus dibentuk pansus, kemudian dibentuk tata tertib.
Alhamdulillah proses itu sudah mendekati akhir juga ya.
Tatib akan disahkan dalam rapat purna kalau tidak salah.
Lalu pemilihannya tanggal 22 Juli.
Jadi yang membuat lambat dan tidak itu sebetulnya adalah situasi proses pileg itu.
Situasi seperti apa kalau bisa lebih detail?
Ada manuver memang.
Nggak ada, nggak ada.
Ada ya?
Gerindra sudah sejak awal sudah menyerahkan sepenuhnya.
Nah, ada pun tadi yang dari CNN tadi ada kutipan pendapat saya.
Ada kemungkinan Pak Sandiaga.
Itu ada latar belakangnya.
Saya ditanya, ada kemungkinan.
Dasarnya apa, Pak Syarif?
Tidak ada larangan satu ayat pun, satu pasal dalam ketentuan perundang-undangan yang melarang.
Pak Sandi balik kepada jabatan wakil gubernur untuk melakukan proses dengan PP yang berubah.
Tapi itu kan bicara normatif.
Tapi kalau bicara kesepakatan politiknya kan nggak begitu.
Sudah, sudah selesai.
Sudah selesai itu menjadi hak atau sebut quote and quote.
Cuma sekarang kan dikembalikan kepada DPRD.
Dan DPR sedang memproses.
Dan menurut saya ada tanda-tanda kemajuan mendekati final.
Sebelum ke Kang Ubed, saya langsung ke Bang Bestari kalau gitu.
Bolanya ini katanya ada di DPRD, Bang.
Tapi kalau Abang ingat bulan Mei yang lalu katanya DPRD nggak mau dikasih bola panas.
Pertama, selamat malam kepada
Narasumber, ada Bang Sarip, dan satu lagi siapa tadi?
Ubedillah Badrun, Pak.
Sekarang proses itu sebetulnya sedang membuat tata tertib pemilihan.
Nah, tata tertib pemilihan ini ternyata ada hal.
Yang belum diadop dari ketentuan perundang-undangan yang berlaku.
Salah satunya adalah dari PP 16 tahun 2016 tentang pemilihan jabatan kosong kepala daerah.
Nah, tata tertib DPRD yang sekarang itu masih mengacu kepada aturan yang dibuat yang kemarin.
Waktu kita diskusi dengan Kemendagri itu tahun 2000.
Di mana pada saat itu gubernur dan jabatan kosong kepala daerah itu ditunjuk gitu.
Ya, kalau wakil gubernurnya kosong, maka gubernur menunjuk untuk kemudian nanti dilantik.
Kemudian itulah yang menjadi tata tertib DPRD DKI.
Sehingga pada tataran korumnya itu tidak ada isyarat tentang pemilihan wakil gubernur.
Atau jabatan kosong itu.
Karena PP-nya terbit tahun 2016 tentang pemilihan itu adanya di DPRD.
Kan begitu nih.
Sehingga itu menjadi perdebatan.
Makanya dimintalah kemudian kepada Kemendagri untuk memberikan.
Apa yang kemudian ini harus jadi benar dan tidak melanggar ataupun membelakangi payung.
Hukum yang ada terkait dengan pemilihan wakil gubernur DKI, pengisian jabatan kosong.
Nah, ini penting untuk diketahui masyarakat juga bahwa tidak ada maksud DPRD untuk berlama-lama.
Kita tidak ingin kemudian di belakang hari.
Ada gugatan dari para pihak tentang.
Sementara itu mengacu kepada aturan perundangan tahun 2015.
Di mana PP 16 tentang pengisian jabatan kosong kepala daerah itu belum terbit.
Dan DKI makanya tidak memiliki sebetulnya aturan tata tertib.
Yang kontennya berisikan tentang pemilihan itu.
Nah, makanya dibentuklah pansus.
Nah, ini sekedar harus saya sampaikan juga.
Pada waktu kami studi banding ke DPRD Grobogan.
Itu di sana mereka tidak ada pansus.
Tidak ada pansus.
Mereka langsung merencanakan untuk panitia pemilihan.
Karena mereka sudah mengadop secara full dan baik.
Isi daripada tata tertibnya.
Dan direvisi pada tahun 2000.
Dikarenakan terbitnya PP nomor 16 itu diadop.
Tata cara pemilihan dan sebagainya.
Sehingga korum mereka itu adalah setara dengan pengangkatan, sorry, ya.
Pemberhentian wakil gubernur atau gubernur.
Kan setara di sana.
Nah, itu dia.
Nah, inilah yang kemudian menjadi perdebatan.
Ya, termasuk juga dari Pak Sarif.
Dan kawan-kawan beliau juga.
Yang maksudnya bukan untuk mencari celah-celah.
Tetapi lebih kepada mari kita lakukan ini secara baik dan benar.
Dan sesuai dengan aturan yang ada.
Sehingga tidak menimbulkan gugatan gugatan di belakang hari.
ya itu benar
Nah, apabila nanti pansus ini.

Maka setelah itu pansus akan dibubarkan.
Dan sekaligus mengumumkan panlih.
Nah, inilah yang nanti akan bekerja.
Mulai memverifikasi bakal calon.
Dan seterusnya sampai dengan pengesahan calon.
Sampai kepada pemilihan.
Saya kira itu yang perlu diketahui masyarakat.
Jadi pansus itu tidak melakukan pemilihan.
Tapi mempersiapkan toolsnya saja dulu.
Berarti lebih kepada Apa dan bagaimana.
Ya, mempersiapkan mekanisme pemungutan suaranya aja nanti, Bang ya.
Mempersiapkan mekanisme pemungutannya aja nanti.
Pemungutan suaranya aja nanti. Belum ya?
Teknis nanti akan dilaksanakan oleh panitia pemilihan.
Kapan panitia pemilihan itu ada?
Setelah pansus melesaikan.
Menyelesaikan tatibnya.
Artinya undang-undangnya gitu loh.
Tingkatnya kalau di pusat itu undang-undang tentang pemilihan umum.
Nah, siapa yang mengeksekusi undang-undang ini?
KPU. Maka panlih itu nanti setara KPU gitu.
Mereka yang melaksanakan secara teknis.
Nah, tidak mungkin dibentuk panlihnya ketika pansusnya belum selesai membentuk aturan main di dalam tatib itu sendiri.
Oke, kalau gitu masalah korum itu kan sebenarnya masalah hadir atau tidak aja, Bang Bestari.
Maksudnya apakah ini juga cukup menjadi berpengaruh begitu?
Ya tentu, kan begini, bahwa korum itu ada tiga jenis.
Pertama, mengambil keputusan yang sifatnya paling tinggi itu ya, pengesahan APBD, angket.
Pemberhentian gubernur, wakil gubernur.
Ya, itu masuk yang di paripurna dengan wajib korumnya 3/4 dari seluruh anggota.
Jumlahnya sekitar 77 atau 70, antara 76 dengan 7 sampai dengan 78 lah begitu ya.
Yang harus hadir fisik. Bukan sekedar tanda tangan, tapi fisiknya dihitung gitu loh.
Nah, yang kedua adalah untuk 2/3 korum harus hadir ketika melaksanakan pemberhentian yang namanya pimpinan DPRD.
2/3 harus hadir.
Nah, ada paripurna lainnya diisyaratkan di poin C itu pada tatib kita, itu untuk jenis paripurna lainnya.
Dilaksanakan dengan setengah plus satu kehadiran anggota.
Nah, makanya terjadi perdebatan adalah apakah pemilihan wakil gubernur ini setara dengan paripurna lainnya.
Contoh, persetujuan untuk mulai pembahasan perda.
Contoh lagi untuk dimulainya pembahasan anggaran.
Ya, itu paripurna lainnya.
Oke, Bang Bestari.
Kalau dilihat ya.
Ya, kita sudah dapatkan poinnya begitu.
Bahwa kemudian nanti ini akan dituangkan dalam tatib begitu ya soal mekanismenya ini.
Oke, kita nanti akan lanjutkan diskusi ini. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita kembali diskusi kita malam ini.
Saya ke Kang Ubed deh kalau gitu.
Kang Ubed, kan ini kalau tadi Pak Sarif bilang ini udah dikunci nih jatahnya buat PKS.
Tapi kemudian juga di statement Pak Syarif ada umpan lambung lagi nih, Pak Sandi juga muncul namanya.
Kemudian ini dianggap sebagai sebuah.
Manuver politik begitu.
Gerindra nakal juga katanya gitu.
Ini gimana kalau bacaannya dari Kang Ubed gimana?
Kalau nggak nakal bukan politisi.
Jadi saya kira begini.
Pertama, kita mesti melihat bahwa posisi wakil gubernur itu sangat penting.
Selain dia karena kewajiban konstitusional bahwa undang undang.
Meniscayakan sebuah pemerintahan daerah itu harus ada wakil gubernur.
Juga yang kedua adalah secara manajerial gubernur itu membutuhkan partner.
Membutuhkan teman untuk diskusi.
Mengambil keputusan keputusan penting di provinsi.
Kemudian yang ketiga, posisi wakil gubernur juga menggambarkan satu dukungan politik.
Dari koalisi pendukung pasangan itu.
Tiga hal yang sangat penting ini tidak dipenuhi.
Menurut saya itu yang kemudian akan terus menghadapi persoalan.
Saya meyakini seorang gubernur sendirian itu tidak akan mampu memimpin DKI Jakarta.
Tanda tandanya sudah kelihatan.
Sebetulnya sudah mulai kelihatan dalam kasus misalnya saya sebut.
Dalam kasus APBD yang nampaknya juga sedang bekerja keras untuk melakukan beberapa revisi.
Itu tidak cukup.
Seorang gubernur dengan tim ahlinya untuk menganalisis secara utuh APBD.
Jadi kalau kemudian teman teman DPRD itu tidak merespon secara cepat tentang kekosongan kekuasaan wakil gubernur ini.
Itu yang kemudian menyebabkan memunculkan persepsi negatif terhadap DPRD.
Karena berpolitik di tingkat provinsi sesungguhnya untuk kepentingan nasional.
Jadi ada urgensi yang sangat luar biasa sebetulnya bahwa posisi wakil gubernur itu sangat penting.
Di ibu kota.
Kemudian soal bagaimana kemudian dikesannya kan lambat dan sebagainya.
Argumen yang muncul di kalangan DPRD masuk akal sih misalnya.
Karena waktu itu berbenturan dengan pileg, pilpres dan lain-lain.
Mereka para politisi tentu sibuk ya memiliki tugas partai di dalam pemenangan.
Tetapi menurut saya mestinya ini bisa berjalan beriringan.
Karena prosesnya kalau kita menggunakan undang undang nomor 10 tahun 2016 misalnya.
Atau bahkan ada peraturan pemerintah nomor 12 tahun 2008.
Itu sebetulnya mekanismenya menurut saya itu sederhana.
Misalnya ketika Gerindra sudah bagus dengan PKS bersepakat untuk melakukan fit and proper test.
Seberapa layak seorang calon wakil gubernur itu bisa menduduki posisi itu.
Kemudian Gerindra dan PKS sudah mengajukannya ke DPRD melalui gubernur sesuai dengan undang undang.
Memang mekanisme begitu.
Dan ini namanya sudah masuk ke DPRD.
Tapi kan harusnya tinggal pilih.
Nah, karena memang ada problem di situ.
Di satu sisi DPRD nampaknya menafsirkan masih menggunakan PP tentang pembentukan tata tertib DPRD itu menggunakan tahun 2016.
Padahal tahun 2018 itu sudah ada PP baru tentang tata cara pedoman tata tertib DPRD.
Nah, di dalam tata tertib itu mekanisme sudah begitu sudah masuk nama, ya DPRD sebenarnya bisa langsung mengadakan panitia pemilihan.
Berarti tarik ulurnya bukan di PKS dan Gerindra ya?
Ada di DPRD.
Saya langsung ke Bang Bestari.
Saya kira begini.
Tidak dapat kita melakukan sesuatu, ya, apa pun aturan yang ada, ketika dia belum masuk ke dalam tata tertib.
Dewan, tata tertib beracara di dewan itu yang harus menjadi panutan.
Jadi perundang-undangan itu sendiri itu belum diadop.
Makanya amanah daripada negara kita ini, bentuklah pansus.
Nah, pansus ini mempersiapkan memasukkan itu.
Ketika kita tanyakan kepada Kemendagri, Kemendagri cuma mengatakan apa yang kami sampaikan pada hari ini bukanlah buku suci.
Jadi dikembalikan lagi kepada DPRD, sesuaikan dengan peraturan perundangan yang ada.
Jadi bukan kemudian ada peraturan perpres saja ataupun undang-undang saja kan harus juga kemudian di.
Dibuat dulu perdanya baru bisa dijalankan, baru kemudian ada perdu untuk teknisnya.
Sama dengan di DPRD juga seperti itu.
Kita ini kepengen besok pemilihan gitu.
Jadi tetapi karena toolsnya belum ada, yang nggak bisa dilaksanakan, maka dibentuklah pansus tadi.
Oke, tapi kan kalau masalah apa namanya yang Bang Bestari bilang tadi.
Sebenarnya kan tidak bisa menganulir kedua calon ini untuk nanti tetap maju.
Tidak ada niat kita di dalam di DPRD ini untuk menganulir calon.
Sampai hari ini yang namanya pansus, yang calon itu sebetulnya belum ada.
Baru bakal calon.
Kapan calon itu ada?
Ketika pansus telah menyelesaikan yang namanya tata.
Tertib tadi.
Tata Tertib Beracara tadi.
Kemudian pansus juga sudah menelurkan namanya panli.
Maka teknisnya bagaimana kemudian dimulai tahapan-tahapan itu adanya di panlih, bukan di pansus.
Pansus ini hanya membuat tool saja.
Setelah itu yang melaksanakan siapa?
Begitulah peraturan perundang-undangan kita.
Jangan nanti jadinya kalau memaksakan tidak sesuai kemudian alur kerjanya.
Maka terjadi seperti apa yang terjadi di salah satu kabupaten di Papua.
Di sana mereka buat-buat sendiri, tiba-tiba sudah terpilih, akhirnya sampai hari ini nggak bisa dilantik oleh Kemendagri.
Ternyata mereka memberikan batasan-batasan tertentu yang tidak ada payung hukumnya.
Ini masalah administrasi.
Oke, Bang Bestari.
Semua paham.
Bang Syarif, silakan.
Jadi kalau saya dalam konteks ini ya bisa dimintakan pendapat Gerindra dulu, baru kemudian DPRD.
Kalau dalam konteks Gerindra sudah selesai.
Jadi kalau ada statement-statement itu sebetulnya adalah membuat tambah pencerahan dalam konteks misalnya kita antisipasi kalau di tanggal 22 Juli itu tidak korum.
Apa yang akan terjadi?
Itu sedang dalam proses.
Nah, kemudian Gerindra dipancing untuk bertanya, untuk mengomentari.
Kan sebelumnya sudah banyak pertanyaan-pertanyaan.
Kalau nggak quorum gimana nih?
Justru yang paling banyak berpikir itu bukan DPRD.
Di luarnya membuat skenario skenario seperti itu.
Nah, saya ingin tegaskan bahwa dalam soal ini Gerindra sudah selesai.
Nah, kami juga boleh dong berpendapat dalam kapasitas DPRD.
Betul apa yang disampaikan Pak Bestar itu, proses itu sedang berjalan dan memang harus hati-hati betul bahwa ada beberapa tempat harus menjadi pelajaran.
Seperti Papua, ya kan.
Grobogan tadi dikatakan Pak Bestari tidak ada pansus memang.
Dia langsung mau milih, tapi kemudian persoalannya bukan di dalam, di luar.
Calonnya belum disepakati.
Dua calon itu belum sepakati bagaimana mungkin ada terpilih.
Nah, itu semua harus disepakati bersama dalam forum yang resmi yang namanya paripurna.
Jadi nanti akan diagendakan dua kali.
Paripurna pengesahan tata tertibnya, pengesahan panlihnya, pengesahan calon tetap.
Jadi yang diajukan oleh gubernur kan baru calon, bakal calon.
Nanti ada verifikasi dokumen dokumen dan lain lain.
Nah, harapan kami DPRD tanggal 22 Juli happy ending lah ya.
Berakhir dengan baik lah ya.
Berarti kesan dengan sekutu PKS ini nggak akur itu nggak benar ya?
Kalau waktu awal-awal bisa dikatakan memang namanya dinamika ya.
Tapi semua sudah diselesaikan dengan fit proper ya kan. Kemudian juga.
Sudah selesai Gerindra itu tidak ada masalah.
Jadi benar-benar sudah dikunci ya?
Kang Ubed, saya nanti ke Kang Ubed kita akan melihat ke mana bola ini kemudian akan berhenti begitu ya.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Baik, kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Kang Ubed, saya ke Kang Ubed deh.
Soal mekanisme tadi yang dipaparkan oleh Bang Bestari, Bang Syarif.
Ini seberapa besar sih pengaruhnya kemudian dalam proses yang sebenarnya sedikit lagi begitu.
Sudah hampir di garis finish begitu, apa?
Ya, sebenarnya prosesnya kan sudah bagus ini dari beberapa bulan yang lalu.
Cuman ternyata kemudian DPRD nampaknya misalnya luput dari perhatian mereka untuk menyusun satu aturan.
Bagaimana kemudian persoalan pemilihan posisi wagub yang kosong.
Tentu proses ini rujukannya kan undang undang.
Jadi dalam undang-undang tentang pemilihan kepala daerah dan seterusnya itu kan sudah diatur.
Termasuk juga PP 12 2018 atau PP sebelumnya itu sudah diatur.
Tetapi kalau kemudian tadi Pak Barus mengatakan bahwa.
Bahwa pansus ini dimaksudkan untuk membentuk satu.
Saya kira itu menunjukkan bahwa DPRD beberapa tahun, maaf saya sebut agak abai soal itu.
Jadi harusnya beberapa peristiwa politik yang memungkinkan itu terjadi itu sudah diantisipasi oleh DPRD.
Harus ada bingkai atau aturan yang kemudian menjadi antisipasi atau alat antisipasi jika terjadi kekosongan gubernur atau wakil gubernur.
Jadi kalau kemudian yang dimaksud adalah karena kekosongan aturan.
Saya kira pansus menjadi memiliki urgensinya. Tinggal bagaimana kemudian pansus ini cepat menyiapkan aturan tadi pemilihan wakil gubernur itu di DPRD.
Lalu kemudian mereka membentuk panitia pemilihan.
Kalau itu kemudian terjadi dengan cepat, saya kira akan mungkin bisa tadi yang disebut dengan happy ending.
Tapi kalau kemudian di antara anggota DPRD ini masih bermain soal quorum misalnya dan sebagainya.
Sebetulnya itu menunjukkan menurut saya ada persoalan mungkin saya sebut etika politik yang bermasalah.
Jadi ketika ini kan bukan pemilihan pilkada.
Ini adalah pemilihan karena posisi wagubnya kosong.
Pilkada sudah selesai.
Artinya hak politik itu ada di partai koalisi.
Nah, ketika partai koalisi itu sudah memunculkan nama.
Maka DPRD secara etika politik dan secara moral politik.
Itu memiliki kewajiban moral untuk memilih di antara dua calon gubernur itu.
Jadi pendekatannya menurut saya tidak hanya semata mata prosedural aturan.
Tetapi juga mulai berpikir DPRD tentang kepentingan nasional.
Tentang etika politik di dalam berpolitik di antara mereka.
Saya kira itu patut dipertimbangkan.
Oke, gimana Bang Syarif?
Ya, saya setuju.
Iya, saya setuju pendapat Pak Ubedillah.
Saya sangat setuju.
Karena itu sebetulnya kita sedang mempelajari.
Memang banyak setelah kita berkunjung ke beberapa daerah.
Itu banyak model, Pak.
Itu banyak hikmah yang bisa kita petik.
Pertama bahwa ada kekosongan itu.
Kemudian DPR tidak melakukan respon merubah tata tertib.
Ya, tetapi di DKI itu agak beda dengan tempat lain.
Kalau di DKI itu justru pengunduran dirinya itu.
Jadi bisa bayangkan Pak Ubed menjelang pilpres kan.
Maka semua konsentrasinya diarahkan ke pilpres dan pileg.
Masih ingat pada waktu itu belum muncul kandidat saja.
PKS sudah mulai apa?
Padahal itu kan urusan internal. Gitu kan.
Nah, saya ingin menyampaikan bahwa proses internal kita sudah selesai.
Kedua, kenapa ini perlu dibentuk pansus sudah jelas.
Karena memang tata tertibnya berbeda-beda.
Di Grobogan 50 tambah 1.
2/3 mengikuti tatib lama.
Di Riau 50 tambah 1.
Di Papua 50 tambah 1.
Karena itu konsultasi kepada Kementerian Dalam Negeri kemarin hampir bisa dipastikan soal korup sudah selesai.
Soal quorum sudah selesai.
Tinggal sekarang mengesahkan tatip itu kemudian digelar paripurna di tanggal 22 Juli nanti.
Bang Barus, terakhir, apakah sesederhana itu bola ini akan dimainkan?
Butuh berapa waktu lagi kemudian ini akan selesai begitu?
Tidak lama ini, paling 2-3 pertemuan lagi sudah selesai.
Dan jarak waktunya.
Kan nanti yang paling apa namanya, yang paling krusial ketika sudah dibentuk, terbentuknya panlih.
Maka dia punya waktu satu bulan untuk bekerja.
Selambat-lambatnya begitu ya?
Artinya dalam bulan Juli ini akan ada proses yang cukup ini ya.
Kemarin itu sudah kita jadwalkan.
Jadwal sementara adalah tanggal 22 Juli.
Sudah akan pemilihan.
Nah, ketika kami berkonsultasi dengan Kemendagri, ternyata ada beberapa hal yang harus dilakukan, ditambahkan, dikurangi.
Sehingga kompilasi akhir nanti itu mundur 2-3 hari lah gitu.
Nah, sekitar tanggal 26 mungkin 27 jadinya gitu.
Nggak ada lama ini.
Ada lama.
Ini hanya apa namanya karena surat ataupun penugasan untuk pansusnya yang terbitnya belakangan gitu.
Jangan kemudian nanti setelah satu tahun kita undang lagi, Bang, untuk ngobrol soal ini.
Ya, mudah-mudahan kita juga berharap cepat ada wakil gubernur di DKI.
Baik, terima kasih Bang Barus untuk waktunya malam ini.
Terakhir ke Kang Ubed.
Bagaimana kemudian membaca panggung depan dan panggung belakang ini bahwa kita tidak
Pungkiri bahwa politik ini by design begitu, tapi kemudian dengan kasus atau persoalan.
Seperti ini apa pesan yang bisa kita ambil begitu untuk kemudian nanti juga tidak bisa.
Memang di dalam politik kalau menggunakan perspektifnya Irving Goffman itu selalu.
Memungkinkan ada apa yang disebut dengan panggung depan dan panggung belakang.
panggung belakang begitu ya
Harap bahwa kedua partai koalisi yang memenangkan pasangan waktu itu Anies Sandi.
Itu memiliki panggung yang sama gitu.
Baik panggung depan maupun panggung belakang.
Tinggal bagaimana kemudian mereka bersama sama berpikir tentang kepentingan lebih besar.
Tentang DKI Jakarta.
Hal lain yang saya kira yang perlu menjadi catatan adalah bahwa ini menjadi pelajaran berharga.
Untuk semua politisi di tingkat provinsi maupun tingkat nasional.
Bahwa ada peristiwa yang seperti kasus DKI Jakarta.
Posisi wakil gubernur yang kemudian mencalonkan menjadi calon wakil presiden dan terjadi.
Kekosongan kekuasaan kurang lebih 11 bulan.
Ini waktu yang sangat lama menurut saya.
Dan ini perlu diantisipasi dalam kasus kasus berikutnya.
Hal lain mungkin terakhir adalah.

Berharap ini juga ada transparansi.
Publik berhak untuk memantau.
Bagaimana kemudian agar perjalanan proses pemilihan wakil gubernur itu betul-betul sesuai.
Aturan main yang berlaku.
Terjadi secara dengan konsep demokrasi yang lebih berkualitas.
Oke, kita aminkan harapan harapan itu.
Dan kemudian juga apa yang tadi kemudian secara teknis bekerja setelah satu tahun kosong.
Ini bisa memaksimalkan persoalan persoalan yang masih terbengkalai hingga saat ini khususnya.
Untuk DKI Jakarta.
Kang Ubed terima kasih. Bang Syarif.
Terima kasih Bang.
Barus, terima kasih untuk bergabung malam ini di Prime News.
Usai jeda berikut ini, CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi menarik lainnya.